Bakal capres dari Partai Nasdem, Anies Baswedan ikut menyaksikan pertandingan Timnas Indonesia melawan Timnas Palestina di Stadion Gelora Bung Tomo, Surabaya pada Rabu malam. Dengan memakai atribut Timnas, Anies Baswedan datang dengan membeli tiket kelas ekonomi dan
Masuk ke tribun penonton G3. Meski mendapatkan hasil imbang, ini menjadi modal bagus bagi timnas sebelum melawan tim nomor 1 di dunia, Argentina, di Jakarta pada 19 Juni nanti. Pak Anies, mungkin pesan buat timnas, Pak Anies. Semangat, insya Allah menang. Nah. Ratusan siswa-siswi hadir dalam acara Sambang Sekolah yang dilakukan oleh bakal capres Partai PDIP yang juga Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo di SMA Negeri Kradenan Kabupaten Grobogan, Jawa Tengah pada Kamis siang. Selain memberikan pendidikan Pancasila, acara juga diwarnai dengan
Lomba tari dan kesenian siswa antar sekolah. Bakat-bakat terpendam dari anak-anak sebenarnya sangat luar biasa. Maka dia butuh dukungan, butuh support bahwa kamu harus maju terus. Maka kamu harus membuat program-program yang lebih bermanfaat untuk rakyat.
Jangan-jangan dengan program aplikasi yang kamu buat, itu bisa mengedukasi masyarakat sekitar dengan literasi digital yang lebih baik.
Ganjar berharap para siswa bisa lebih kreatif dan bisa mengangkat nilai luhur Pancasila dalam kehidupan sehari-hari.
Tim Liputan CNN Indonesia.